Iya, di benar ini chat dari mama kamu.
Minta maaf nggak bisa langsung ke sini dulu karena.
Harus nemenin Tante Rosa.
Mas Al masuk IGD karena kepalanya sakit ya.
Andin kasihan di sana.
Udah, kamu tenang dulu ya.
I know Andin sendirian di sana, tapi kan ada dokter.
Suster yang ngejagain kamu juga harus.
Kamu jaga diri kamu.
Nanti kalau kamu tambah drop.
Nanti Andin malah.
mala tambah sedih
Nanti malah kalian berdua like.
Malah jadi sakit dua-duanya.
Udah please jangan begitu.
Tolong tunggu di luar sebentar ya.
Saya mau meriksa kondisi Pak Al.
Dok, tolongin dok, dipegangin di tangannya dok.
Mama di luar dulu ya, sayang. Jangan, don't do this. Dok, tolong. Ya, Bu.
Tolong pegang sebentar, Pak Al ya. Baik.
Kalau nanti balon biru itu keguncang-guncang pusing gimana?
Tadi nggak mau.
Ya udah, ya udah, ya, ya, boleh ya nanti ya.
nanti kita nge dance kayak gitu
Iya, yang penting kamu seneng udah.
Saya harus ke tempat istri saya.
Ya, Pak Surya, terima kasih ya tadi udah.
Jadi saya membawa Al ke ruangan IGD.
Dia masih belum balance, belum stabil.
Kita doakan kondisi Al.
Semakin baik, semakin stabil ya.
Saya juga mendoakan Andin semoga semakin membaik ya Pak.
Biar anak-anak kita selalu dalam lindungan Allah.
Al itu kuat, kita harus ingat itu.
Ya, Pak, tapi dia keras sekali.
Dia terlalu keras kadang-kadang.
Susah untuk ngomongin ke Al.
Memang karakternya begitu.
Tapi kita juga.
Harus juga kuat.
Pak Surya.
Baik, Ibu, Ibu apa kabar?
Ada apa, Bu?
Tadi kami habis menjenguk.
Andin, kemudian ada satu kejadian.
Yang mengakibatkan Al.
Terganggu lagi kepalanya. Makanya kami larikan ke.
IGD ini.
Ya, untung ada Pak Surya di sini, ada Riza, jadi bisa.
Sedikit banyaknya saya.
Ya, lega. Terus bagaimana Randy, Bu?
Maksudnya saya juga mau menjenguk Randy.
Saya mau khawatir sekali dengan.
Ya, Randy udah lebih baik.
Randy alhamdulillah sudah.
Membaik dan sekarang ada.
Mbak Bella yang menemani dia.
Jadi saya bisa keluar sebentar.
Tadi saya mau ke tempatnya Randy.
Tapi saya lihat ada Ibu Rosa.
Sama Pak Surya di sini.
Sebentar saya mau ngabari.
Tante lagi ada di depan IGD.
Ada Bu Rosa dan Pak Surya di sini.
Karena Pak Al lagi ditangani.
Di dalam IGD karena.
Kepalanya sakit lagi.
Sampaikan ke Randy kalau tante mau.
Menemani Bu Rosa dulu.
Permisi, ini makan siangnya.
Pak Randy, Bu.
Makasih ya, Sus.
Sama-sama, Pak. Nanti setelah makan.
Jangan lupa diminum obatnya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
Terima kasih. Sama-sama.
Atau mau gimana?
Nggak usah, biar saya aja.
Saya bisa kok. Kamu kan masih kerja juga kan?
Kalau aku lihat dari kondisi kamu.
Kamu belum kuat sih.
Kalau kamu gak keberatan aja.
Gak apa-apa kalau belum kuat.
Aku bisa suapin kamu, apa salahnya?
Ya udah sebentar.
Aku cek handphone dulu ya.
Iya di benar ini chat.
Dari mama kamu.
Minta maaf nggak bisa langsung ke sini dulu.
Harus nemenin Tante Rosa.
Mas Al masuk IGD karena.
Kepalanya sakit di.
Aku mau ngecek. Mau ngecek.
Kondisinya ke sana ya.
Didi, sebentar. Boleh kamu tenang dulu.
Kamu tiduran dulu.
Sebentar, tangan kamu sakit itu di.
Kamu tenang dulu.
Makan dulu setelah minum obat.
Aku akan segera nganterin kamu pakai kursi roda ya.
Harus makan dulu sama minum obat.
Maaf kalau kamu sekarang maksa mau ketemu Mas Al.
Juga kan belum bisa.
Kalau di IGD belum bisa dijenguk di.
Sabar ya, gak apa-apa ya.
Aku suapin ya.
Ya Allah, Pak Al.
Ada apa ini?
Semoga Pak Al gak kenapa-napa.
Kondisi Bapak masih sangat lemah.
Suster siapkan obat. Bapak tenang ya. Baik, dok. Saya harus ke tempat istri saya.
Iya, Pak, tapi kondisi Bapak masih sangat.
Siapkan obat penenang.
Baik, Dok. Ya, Pak Al.
Saya pamit dulu mau lihat kondisinya Andi.
Saya di sini dulu ya.
Ya, nanti kita telepon aja ya.
Ya, silakan Pak.
Iya boleh, temenin Pak Surya.
Oke, ini buat Randy. Iya. Gak apa.
Iya, iya. Silahkan duduk.
Bu. Pasti nih supnya enak.
Loh, Al, kamu mau ke mana? Hei, hei, hei, kamu belum oke. Sayang. Al, Al, Al, hei. Tolong dong, kamu jangan keras begini.
Tolong bawa pasien ke ruang wali ya.
Hati-hati jangan sampai jatuh atau terbentur.
Baik, dok. Ya, cepat.
Pak. Iya, Pak Aldebaran, ayo balik lagi ke dokter, Pak. Yang tadi ditangani itu loh. Listen, ya, dengar. Al, kembali ke IGD, oke? Andin will be fine. Andin akan baik-baik aja. Tolong, tolong dengar mama.
iya pak ada kelarin
Aku
yang tadi di tangan itu loh
listen ya denger
andin akan baik baik aja